Kita ke kabar seputar pangan, Ombudsman RI mengapresiasi langkah Badan Pusat Statistik.
Yang akan merilis data stok beras yang diharapkan menjadi acuan satu-satunya persediaan.
Salah satu kebutuhan paling pokok dan menutup kontroversi soal cadangan nasional dan impor beras.
Anggota Ombudsman RI Ahmad Alamsyah Saragih mengatakan,
Melalui data stok beras dari Badan Pusat Statistik.
Akan terungkap ketersediaan beras sebenarnya yang diproduksi dalam negeri.
Alamsyah menjelaskan data itu nantinya akan meredam perdebatan soal catatan persediaan beras.
Yang berbeda dari beberapa lembaga terkait seperti Kemendag, Kementan, dan Bulog.
Alamsyah menyampaikan bahwa Wakil Presiden Jusuf Kalla menyebut BPS.
Kemungkinan akan mengumumkan data tersebut pekan depan.
Alamsyah mengakui jika kesalahan pendataan stok beras sudah terjadi sejak lama.
Data dari BPS menurutnya akan memperbaiki kesalahan tersebut.
Sehingga ke depan pemerintah dapat lebih tepat dalam mengambil kebijakan.
Terkait kebutuhan pangan khususnya beras.
Bahwa mudah-mudahan kontroversi data pangan yang sering membingungkan teman-teman media juga beres.
Karena BPS akan mengumumkan, kata Wapres, kira-kira mungkin minggu depan.
Dan data akan terkoreksi sehingga bisa terlihat sebetulnya memang.
Pangan kita juga tidak surplus berlebihan, neraca beras itu tidak surplus berlebihan.
Beras kita diproduksi dengan jumlah yang pas-pasan.
Sehingga saya dan teman-teman di Ombudsman kami.
berhasil mengambil kebijakan yang berlebihan
Dengan publikasi ini, kontroversi yang tidak penting di hadapan publik bisa diselesaikan.
Sementara itu harga beras jenis medium di pasaran merangkak naik.
Kepala Koperasi Pasar Induk Beras mengatakan,
Kenaikan harga tersebut lantaran stok beras medium di pasar induk Cipinang mulai menipis.
Akibat menurunnya pasokan dari daerah.
Masih harga masih stabil, pasokan dari daerah masih cukup.
Harga pun tidak masih stabil sampai saat ini.
Cuman yang ada kenaikan itu adalah beras medium yang.
Beras yang murah yang langka, beras murah yang kosong di lapangan.
Ya, saya juga saya sampaikan beberapa.
Sama Pak Menteri saya juga ada bilang.
Sama Pak Buas Kabulog saya juga ngomong.
Seminggu yang lewat.
Bahwa untuk ke depan kita harus ada antisipasi untuk kenaikan harga beras medium.
Para pedagang berharap pemerintah bisa mengeluarkan pasokan beras jenis medium.
Agar permintaan masyarakat dapat terpenuhi.